Kini kita ke informasi ekonomi dan bisnis. Setelah dihapuskannya operasional gerbang tol Karangtengah pada 9 April kemarin,
Lalu lintas di dalam tol Jakarta Tangerang pada Senin pagi relatif lebih lancar.
Namun kemacetan ratusan kendaraan justru terjadi di akses masuk dan keluar tol.
Ratusan kendaraan harus antre saat akan masuk dan keluar gerbang tol Kunciran, Tangerang, Senin pagi.
Kemacetan panjang tidak terhindarkan setelah pihak Jasa Marga selaku pengelola Tol Jakarta Tangerang.
Mendirikan loket pembayaran tol di akses masuk dan keluar tol.
Hal ini dilakukan setelah gerbang tol Karangtengah ditutup.
Hal tersebut diperparah dengan dekatnya jarak gerbang tol dari ruas tol Jakarta-Tangerang.
Serta akses keluar masuk tol yang tidak seimbang dengan jumlah kendaraan.
Sementara itu, penutupan pintu tol Karangtengah membuat arus lalu lintas menuju Jakarta ke Tangerang.
Dan sebaliknya lebih lancar.
Jasa Marga selaku pengelola Tol Tangerang Jakarta menutup operasional gerbang Tol Karangtengah.
Sejak Minggu 9 April.
Dan secara bertahap akan membongkar gerbang tol tersebut karena menjadi sumber kemacetan.
Jasa Marga selanjutnya mengganti loket pembayaran tol tiap akses masuk dan keluar tol Jakarta Tangerang.
Serta menaikkan tarif dari Rp5.500 menjadi Rp7.000.
Dodi Wahyudi, Tangerang.
Sudah ada koresponden Mumtazah Catra Diningrat yang siap melaporkan situasi terkini di kawasan gerbang tol Karangtengah.
Bagaimana kondisi lalu lintas pasca dibongkarnya Karangtengah, gerbang tol Karangtengah.
Apakah benar benar bisa mengurangi kemacetan atau justru menambah kemacetan?
Punca, menjelang pukul 9 pagi hari ini saya berada di kilometer 68.
Dan memang saat ini arus lalu lintas baik dari arah Jakarta menuju Tangerang.
Dan juga sebaliknya sudah ramai lancar, Punca.
Namun kalau dilihat satu jam yang lalu memang sebelum Karangtengah.
Memang cukup lancar.
Tadi saya sempat menuju ke arah Alam Sutra, di mana saya memulai perjalanan saya tadi pagi juga Punca.
Nah, di sana malah ada antrian kurang lebih 1 km untuk memasuki tol Jakarta.
Tol Tangerang menuju ke arah Jakarta, Punca.
Jadi memang dilihat adanya kepadatan arus lalu lintas menjelang masuknya kendaraan menuju ke jalur tol Tangerang menuju ke Jakarta.
Ada kurang lebih 1 km di mana saya untuk masuk ke gerbang tol sendiri, Punca, saya
Harus menempuh kurang lebih 30 hingga 40 menit.
Namun setelahnya Punca dari Alam Sutra menuju ke Jalan Jakarta malah cukup lancar.
Tadi bahkan untuk menuju ke gerbang tol Karangtengah saja.
Saya hanya menghabiskan waktu kurang lebih 3 hingga 5 menit saja, Punce.
Di mana memang ada kurang lebih 3 km yang harus saya tempuh.
Dan setelah Karangtengah memang sempat terjadi kepadatan arus lalu lintas di kilometer 7 menjelang menuju ke Jakarta.
Di mana ada kurang lebih antrian sepanjang 7 km menuju ke kawasan Selipi.
Namun begitu pada saat ini memang cukup lancar.
Sedangkan arah sebaliknya dari arah Jakarta yang menuju ke Tangerang di sejumlah titik punca memang cukup lancar.
Dan dilihat memang dari kawasan Karangtengah sendiri memang cukup mengurai kepadatan arus lalu lintas.
Yang biasanya terjadi di kawasan tersebut.
Namun begitu memang faktanya di sejumlah titik gerbang tol.
Baik di kawasan Kunciran ataupun Alam Sutra di Tangerang dan juga Karawaci.
Memang sempat terjadi kepadatan arus lalu lintas.
Di mana para pengendara yang ingin masuk ke jalur tol harus mengantri antara 500 meter hingga 1 km, Punce.
Oke, Mumtazah, tarif juga naik dari dihapuskannya gerbang tol di Karangtengah ini.
Apakah sudah ada sosialisasi, apakah para pengguna tol juga sudah mengetahui dengan kenaikan tarif ini?
Ya, sebenarnya bukan naik ya Punca.
Dikatakan sebagai tarif integrasi di mana ada flat rate bagi para pengguna tol Jakarta Tangerang ini.
Di mana baik mereka mau keluarnya di kawasan Kebonjeruk atau mereka keluarnya di Karawaci.
Memang mereka akan dikenakan tarif yang sama sebesar Rp7.000 untuk golongan satu.
Dan memang untuk bagi sejumlah pengendara Punca, misalnya mereka masuk dari Tomang ingin keluar di Kebonjeruk.
Yang biasanya mereka hanya membayar Rp2.500, kemudian dengan adanya flat rate ataupun tarif integrasi ini.
Mereka harus membayar saat ini Rp7.000.
Dan apalagi bagi para pengendara yang memang ingin menuju ke jalur tol JOR begitu, Jakarta Outer Ring Road.
Dari gerbang tol, dari tol Jakarta Tangerang ini sebelumnya mereka harus membayar Rp12.000.
Punca, saat ini dengan adanya tarif flat rate ini mereka harus membayar Rp16.500.
Memang ada peningkatan bagi sejumlah pengendara.
Dan dari adanya peningkatan ini memang saya belum melihat adanya sosialisasi yang baik dari pihak Jasa Marga.
Ini pun yang memang dikeluhkan bagi sejumlah pengendara karena di Karangtengah sendiri hanya terlihat adanya spanduk yang bertuliskan bahwa
Tidak beroperasi lagi gerbang tol Karangtengah sehingga mereka harus membayar di gerbang tol keluar ataupun masuk.
sedangkan tidak terlulis di situ apakah ada perubahan
Apakah ada tarif flat rate ataupun tidak.
Dan memang ada beberapa pengendara yang sudah mulai mengetahui adanya flat rate ini begitu, Punca.
Setelah mereka melalui gerbang jalur tol ini kemarin begitu ataupun dari hari Minggu kemarin.
Namun ada beberapa yang bahkan saya tanya, mereka masih menyatakan bahwa.
Oh, saya harusnya membayar Rp5.500, namun saya belum tahu apakah nantinya pada saat keluar tol mereka akan membayar tarif flat rate ataupun tidak.
Ini terlihat bahwa memang sosialisasi masih belum dilakukan secara maksimal oleh pihak Jasa Marga ataupun pemerintah pusat sendiri.
Terkait dengan adanya tarif integrasi yang diterapkan bagi seluruh pengguna jalur tol Jakarta Tangerang yang
Yang memang diberlakukan bagi seluruh gerbang tol yang berada di sepanjang jalur tol ini, Punce.
Oke baik, Mumtazah Catra Diningrat, terima kasih.